Madiman, pokoknya saya nggak suka kalau kamu tuh kegenitan kayak gitu.
Apaan sih kamu?
Masa pembantu digoda godain melulu?
Pokoknya gaji kamu saya akan potong jadi.
Mah, kok uring-uringan gitu sih?
Ya iyalah, Pa, marah.
Ya itu gak adil.
Eh, Papa, itu hukuman buat Mang Diman tahu.
Masa hukuman aja nggak boleh sih?
Itu sama aja mama motong haknya Mang Diman.
Kalau mama mau kasih hukuman, mama kurangin pekerjaannya.
Baru mama potong gajinya, itu baru adil.
Aduh, gak cocok.
Pa, Papa gak tahu sih Mang Diman itu kegatelan, Pa.
Apa yang bakal terjadi?
Karena masalah surat-surat tuh.
Bisa aja dia malsuin, ya kan?
Jangan-jangan itu cuma akal-akalan cewek itu doang buat deket sama lu, Don.
Bisa aja sekarang dia bilang kalau motor itu dikasih sama lo.
Dan ngakuin kalau dia itu sebagai pacar lo.
Jangan-jangan itu cewek stres deh.
Indri, Indri, kok jadi lo yang parno ya?
Perasaan Doni yang punya masalah kok.
Dan kayaknya mulai sekarang lo harus waspada deh.
Tapi itu sih terserah lo ya.
Gue cuma ngasih pendapat aja kok.
Ya udah deh, Sap, lu aja yang temuin tuh cewek.
Gue bakal temenin itu cewek.
Baru sekarang aku merasakan seri.
Kamu masih berniat untuk mencari calon suami baru?
Ah, saya berniat untuk mencalonkan diri.
Walaupun kamu sudah 5 kali kawin.
Saya akan menjadi suamimu yang keenam dan yang terakhir untukmu.
Ih, Mang Diman.
Saya itu udah punya anak banyak, Mang.
15 nih.
15, banyak.
Menghidupi semua anak-anak saya.
Belum biaya makannya, belum biaya sekolahnya.
Mahal tau, Mang, biaya sekolah anak sekarang.
Dia bener baik.
Bener bae, bener bae.
Baik ya bener.
Saya siap memenuhi kebutuhan 15 anakmu itu.
Kalau kita nikah nanti, anakmu menjadi anakku.
Langsung punya anak banyak, enak.
Yang bener baik.
Aduh, ini orang stres banget sih.
Ih, bikin ngeri deh.
Ih, terserah deh ya.
Sri, Sri, Sri.
Kamu ngapain sih?
Basah nih saya.
Aduh, mana saya ada meeting penting.
Maaf, maaf, kerjaan kamu gak bener.
Aduh.
Aduh, saya telat kan saya meeting.
Baju deh.
Ya bener banget.
Ya bener bae.
Cuma gara-gara saya nggak sengaja nyemprot air.
Pakai selang kan?
Ya bener baik.
Ya bener dong.
Jangan atuh, Gan.
Gitu aja udah mau nangis.
Ya bener baik.
Maaf Gan, kesenangan Gan, hilap.
Jangan pakai peluk-peluk.
Kamu kenapa mukanya cemberut kayak gitu?
Sri pengen bilang sesuatu sama nyonya.
Saya kayaknya nggak nyaman deh nya kerja di sini.
Kamu tuh baru kerja satu hari, masa udah gak nyaman sih?
Aduh, kamu tuh gak niat kerja apa?
Hah, enggaknya, itu sih niat banget ya, niat banget.
Terus kenapa dong?
Ada yang gangguin kamu? Ada yang godain kamu?
Kalau yang godain Sri mah setiap hari juga adanya.
Ya mungkin biarpun Sri pembantu, tapi kan Sri cantik kayaknya ya.
Setiap saya kerja godain terus, saya lagi ngepel diintipin.
Saya lagi gosok diajakin jalan, katanya udah gak usah gosok, Sri.
Jadi itu yang bikin saya nggak betah kerja di sininya.
Oh, jadi ulahnya Mang Diman.
Ih, Nyonya, dua rius, serius deh.
Aduh, Mang Diman, kalau gitu Mang Diman harus dikasih hukuman dong.
Kenapa ikutan ketawa? Saya tuh lagi marah tau.
Emang bener kamu tuh godain si Sri?
Kamu pikir kamu ganteng?
Madiman, pokoknya saya nggak suka kalau kamu tuh kegenitan kayak gitu.
Apaan sih kamu? Masa pembantu digoda-godain melulu?
Pokoknya gaji kamu saya akan potong jadi.
Kok uring-uringan gitu sih?
Ya iyalah, Pa, marah.
Ya tapi jangan main potong-potong gajinya Mang Diman.
Ya itu gak adil.
Eh, Papa, itu hukuman buat Mang Diman tahu.
Masa hukuman aja nggak boleh sih?
Mah, mah, mah, mah. Itu sama aja mama motong haknya Mang Diman.
Kalau mama mau kasih hukuman, mama kurangin pekerjaannya, baru mama potong gajinya, itu baru adil.
Aduh, gak cocok.
Pa, Papa gak tahu sih Mang Diman itu kegatelan, Pa.
Nggodain si Sri melulu.
Gak mau ah kayak gitu, gak bagus.
Loh, Mang Diman itu kan duda.
Wajar dong kalau dia cari istri.
Kecuali kalau Mang Diman itu godain mama, baru itu salah.
Itu lebih gak cocok, Papa.
Pokoknya nggak bisa, tetap aja Mang Diman harus dihukum.
Pokoknya papa nggak setuju.
Harusnya malah Mang Diman itu gajinya dinaikin.
Karena dia kerjaannya double, mengerjakan pekerjaannya Bi Ira selama dia pulang kampung.
Terus ada Sri ngapain?
Gak bisa. Pokoknya Mang Diman tetap dihukum.
Gara-gara sepatu mama itu sampai basah, celana mama juga sampai basah.
Ya kalau celana mama basah, bajunya basah, karena kesalahan Mang Diman, suruh Mang Diman ngelap biar kering.
Itu baru adil.
Mau adil, Pa? Gimana kalau Papa beliin Mama sepatu baru? Itu namanya adil.
Udah, Pak, jangan bawel deh, Pak. Beliin dong, Pak.
Oke, siapa takut? Papa beliin sepatu buat Mama, tapi hukuman Mang Diman dicopot.
Bawain ke mobil.
Hukuman kamu sekarang udah dilepas sama nyonya.
Alhamdulillah, ya bener baik.
Baiklah. Bawain tas saya tuh.

jangan bos allah